Apakah Anda sedang berencana untuk mengembangkan bisnis Anda melalui financial technology secara syariah?
Sejak berdiri Asosiasi Fintech Indonesia pada tahun 2016 silam.
Fintech di Indonesia mulai mengadopsi konsep syariah atau fintech syariah.
Bahkan hingga tahun 2019 ada 6 perusahaan fintech syariah yang terdaftar di Otoritas Jasa Keuangan.
Lalu seberapa syariahkah fintech syariah di Indonesia?
Berikut informasinya untuk Anda.
Sebagai negara berpenduduk muslim terbanyak kedua di dunia,
Indonesia mengadopsi konsep syariah di beberapa sektor.
Salah satunya di bidang ekonomi, yaitu fintech syariah.
Salah satu peran fintech adalah sebagai jembatan antara pelaku usaha mikro kecil menengah.
Atau penerima manfaat dan investor atau pemberi manfaat peer-to-peer lending dalam mengembangkan bisnis.
Hingga Mei 2019, setidaknya ada 6 fintech syariah yang resmi terdaftar di Otoritas Jasa Keuangan.
Dua di antaranya fintech syariah Amanah dan Alami.
Lalu, apa perbedaan mendasar dari fintech syariah dan konvensional?
Direktur Pengaturan Perizinan dan Pengawasan Financial Technology Otoritas Jasa Keuangan Munawar.
Memaparkan perbedaan di fintech syariah terletak pada proses akad yang dilakukan antara pemilik usaha dan investor.
Akad mudharabah adalah kerjasama antara pemilik usaha dan pemilik modal.
Di mana keuntungan dibagi secara adil, namun apabila ada kerugian,
Maka hanya pemilik modal yang bertanggung jawab.
Sedangkan akad musyarakah adalah kerjasama yang dilakukan antara kedua belah pihak atau lebih.
Dengan sistem bagi rata, artinya keuntungan dan kerugian dibagi rata.
Salah satunya adalah sama dengan kalau di dalam perbankan, asuransi atau pembiayaan syariah.
Pasti dari sisi syariah compliant itu ada.
Artinya kegiatan ini harus sesuai dengan prinsip prinsip syariah.
Misalkan ketika meminjamkan atau memberikan pembiayaan kepada peminjam.
Itu harus digunakan untuk
Kegiatan yang tidak bertentangan dengan syariah, itu yang pertama.
Yang kedua, dari sisi akad sebenarnya itu lebih jelas.
Di dalam akad dalam syariah itu tergantung dari akadnya.
Apakah kemudian nanti model bisa menggunakan beberapa akad di dalam syariah?
Yaitu ada mudharabah musyarakah, ada kemudian wakalah bil ujroh atau yang lain.
Jadi dari sisi akad.
Nah, sebenarnya siapa sebenarnya yang menjamin kalau dikatakan bahwa itu syariah apa enggak?
Nah, di syariah bedanya adalah kalau dibandingkan dengan konvensional, kalau di syariah
Namanya Dewan Pengawas Syariah.
Itu juga berlaku untuk ya perbankan, ada kemudian di pembiayaan, di asuransi.
Itu juga diberlakukan Dewan Pengawas Syariah yang rekomendasi nama-nama itu dari Dewan Syariah Nasional.
Berdasarkan prosedur Dewan Syariah Nasional Majelis Ulama Indonesia secara sederhana,
Setidaknya ada 4 tahapan untuk satu perusahaan fintech agar menyandang fintech syariah.
Pertama, perusahaan fintech harus sudah terdaftar.
Di Otoritas Jasa Keuangan atau Bank Indonesia.
Kedua, melengkapi desk review di DSN MUI atau pemeriksaan dokumen perusahaan.
Setelah lengkap, maka perusahaan melakukan presentasi di hadapan tim visitasi dari DSN MUI.
Apabila presentasi memenuhi standar,
Maka perusahaan tersebut mendapat rekomendasi Dewan Pengawas Syariah dari DSN MUI.
Badan Pelaksana Harian Dewan Syariah Nasional Majelis Ulama Indonesia atau DSN MUI.
Adiwarman Karim menambahkan.
Selain akad, pengawasan juga sangat penting guna menjaga marwah kesyariahan fintech syariah.
Cara pemantauan DSN itu kita bagi dua.
Kalau dia ada otoritas yang mengawasinya, seperti Bank Indonesia atau OJK,
Maka proses pengawasannya kita titipkan kepada OJK dan Bank Indonesia.
Dalam artian SOP-nya itu kemudian udah karena ada SOP kan, SOP-nya udah jadi syariah.
Berarti dia diawasi oleh pertama audit internal.
Kedua, audit eksternal kantor akuntan publik.
Dan juga pengawasan oleh otoritas, yaitu BI atau OJK.
Sehingga kita titipin melalui sistem yang udah kita approve syariahnya.
Itu kalau ada yang pengawasnya.
Tentu ada juga Dewan Pengawas Syariah yang juga mengawasi.
Jadi paling nggak ada empat pihak yang ngawasin. Audit internalnya dia, audit eksternal.
Kantor Akuntan Publik, otoritas berupa OJK ataupun BI, dan Dewan Pengawas Syariahnya.
Diawasin ramai-ramai empat pihak.
Fintech syariah pertama kali diperkenalkan di Dubai pada tahun 2014 silam.
Perjalanan fintech syariah Indonesia masih panjang.
Lalu, apakah konsep syariah benar-benar sudah diterapkan di Indonesia?
Menurut Adiwarman, jawabannya ada pada konsistensi dari semua pihak.
Mulai dari OJK, Dewan Pengawas Syariah, Dewan Syariah Nasional, dan Asosiasi Fintech Syariah Indonesia.
Hal tersebut sekaligus wujud perjalanan asa fintech syariah di Indonesia sebagai tuan rumah transaksi keuangan syariah.

di meliputan cnn indonesia